Sementara itu, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) akan turut serta dalam memberikan dukungan penuh pada perhelatan Asian Games di Indonesia yang akan dimulai pada Agustus nanti.
Bentuk dukungan tersebut berupa pantauan cuaca di 16 lokasi cabang olahraga yang berlangsung di Jakarta dan Palembang saat Asian Games yang berlangsung.
Pantauan cuaca juga difokuskan di tiga lokasi olahraga yang sangat rentan dengan kondisi cuaca seperti lokasi olahraga air dan udara.
Di lokasi-lokasi tersebut akan dipasang mesin automatic weather station atau AWS yang secara berkala akan memberikan informasi kondisi cuaca secara real time.
BMKG juga menyiapkan mobil pemantau cuaca yang berpusat di Gelora Bung Karno pada saat pembukaan Asian Games pada 18 Agustus mendatang hingga acara penutupan Asian Games.
Adanya gelombang ini sudah. BMKG akan turut serta memberikan dukungan berupa informasi prediksi cuaca di
16 lokasi cabang olahraga, baik yang diselenggarakan di Jakarta dan di Palembang.
BMKG akan memasang automatic weather station di 3 lokasi cabang olahraga di Jakarta dan satu lokasi di Palembang.
bmkg akan memasang otomatik weather station di tiga lokasi cabang olahraga di jakarta dan di palembang